Puluhan rumah yang berada di pemukiman pada Jalan Bangka Buntu 1 Mampang.
Prapatan Jakarta Selatan pada saat ini sedang mengalami kebakaran yang cukup besar.
Namun belum diketahui apa penyebab pasti kebakaran tersebut.
Namun memang karena ini daerah padat penduduk dan juga banyaknya material yang mudah terbakar.
Kemudian api cepat membesar dan juga cepat merambat ke rumah lainnya.
Dapat terlihat di layar kaca Anda, ini adalah kondisi terkini.
Api masih sangat besar di sana, sudah banyak kemudian petugas pemadam kebakaran yang sudah tiba.
Untuk berupaya meredamkan api ataupun menghilangkan api ini.
Namun belum bisa direda dan kita akan mengetahui bagaimana kondisi terkini.
Ada berapa pemadam kebakaran yang tiba? Kita akan bergabung dengan jurnalis Transmedia, Badru.
Badru, bisa digambarkan seperti apa situasinya di sana?
Pemadam kebakaran mobil sudah berapa yang sudah datang ke sana untuk memadamkan?
Dan bagaimana kronologisnya, sejak kapan ini terjadi?
Untuk saat ini proses pemadaman masih terus dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Yang hingga kini telah menerjunkan sebanyak puluhan unit mobil pemadam kebakaran.
Selain itu, kejadian sendiri berawal pada pukul 8 malam.
Yang hingga saat ini belum diketahui penyebab api berasal dari mana.
Warga di sana seperti apa? Kalau saya lihat kan juga ini adalah rumah-rumah penduduk.
Atau bisa diceritakan juga ini lokasinya seperti apa, seberapa padatnya.
Dan bagaimana kondisi warga saat ini?
Untuk kondisi perumahan sendiri, banyaknya bahan material yang mudah terbakar.
Atau bangunan semi permanen menyebabkan api semakin cepat membesar.
Dan merambat ke bangunan lainnya.
Untuk warga sendiri saat ini sudah beberapa yang dievakuasi.
Dan masih belum diketahui apakah ada korban atau tidak di lokasi kejadian.
Petugas pemadam kebakaran sendiri saat ini sudah menggunakan tipol atau timol.
Bahan kimia yang mungkin bisa mempercepat proses pemadaman api.
Mungkin bisa Anda gambarkan juga sepadat apa?
Kondisi perumahan di sana, ada berapa rumah biasanya?
Ada berapa kepala keluarga yang tinggal di sana?
Dan juga bisa Anda ceritakan ini di kecamatan mana, di kelurahan mana, Badru?
Untuk berapa rumah pastinya saat ini masih belum diketahui.
Namun posisi kebakaran sendiri berada di gang sempit.
Yang menyulitkan petugas untuk melakukan proses pemadaman.
Hingga harus melalui pemukiman warga di sebelahnya.
Menyemburkan air agar api cepat selesai.
Untuk kebakaran sendiri berada di lokasi Mampang Prapatan.
Tepatnya di Jalan Bangka Buntu.
Di Jalan Bangka Buntu.
Apakah benar ini adalah jalan yang dekat dengan
Kalau kita melihat ini masuk dari Tendean.
Ada jalan kecil yang kemudian melewati sekolah Tarakanita.
Apakah benar? Mungkin bisa lebih didetailkan?
Untuk posisi kebakaran sendiri berada di Jalan Bangka Buntu.
Namun petugas untuk meminimalisir api dan untuk memadamkan api.
Melalui Jalan Wijaya yang masuk melalui Sekolah Tarakanita.
Yang tepat berada di sebelah lokasi kejadian kebakaran.
Sekolahnya tapi baik-baik saja ya?
Api tidak merembet ke arah sekolah?
Kalau untuk api sendiri jauh dari pemukiman di sebelahnya.
Namun proses pemadaman sendiri.
Melalui tanah luas yang kosong.
Yang dimanfaatkan petugas untuk melakukan proses pemadaman api.
Baik, selain proses pemadaman,
Upaya apa yang kemudian dilakukan oleh petugas di sana?
Agar apinya tidak merambat ke lebih luas?
Ya, nah, petugas sendiri sudah mulai menggunakan bahan kimia.
Yang dapat mempercepat proses pemadaman api.
Sehingga api tidak merambat ke pemukiman-pemukiman warga lainnya.
Badru, tadi juga ada gambar mengenai kondisi warga.
Dan juga kondisi lalu lintas.
Kami juga sempat melihat ada gambar warga memenuhi jalan yang cukup besar.
Seperti jalan yang bisa dilewati oleh dua mobil dan juga ada minimarket.
Mungkin bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi lalu lintas di sana.
Dan juga warga di sana?
Untuk lalu lintas sendiri.
Sementara waktu yang mengarah ke lokasi kejadian ditutup oleh petugas.
Dipergunakan untuk agar mempermudah petugas melakukan proses pemadaman.
Untuk warga sendiri di sini.
Mulai banyak berdatangan untuk melihat proses pemadaman kebakaran yang dilakukan oleh petugas.
Mengenai warga yang berada di rumah.
Apakah Anda mengetahui ada tidak yang tadi terjebak kebakaran?
Atau semuanya ini memang sudah berhasil dievakuasi?
Untuk warga yang terjebak di lokasi kebakaran ini.
Hingga saat ini masih belum diketahui.
karena proses pemadaman ini sudah berhasil dievakuasi

masih sedang berlangsung
Nantinya jika api dapat dikuasai oleh petugas pemadaman.
Petugas sendiri akan melakukan lokalisir lokasi kejadian.
Untuk memastikan ada atau tidaknya korban jiwa di lokasi kejadian.
Apakah Anda sempat berbincang dengan warga di sana?
Ya, untuk dari warga sendiri keterangannya.
Mengatakan tadi api tiba-tiba muncul dan langsung membesar.
Hingga langsung merambat ke pemukiman warga di sebelahnya.
Dan membakar seluruh pemukiman yang ada di lokasi kejadian.
Itu keterangan dari warga ya.
Kemudian pihak kepolisian apakah sudah juga hadir?
Karena yang kami lihat di layar kaca ini adalah petugas pemadam kebakaran.
Kami belum melihat adanya seragam kepolisian di sini.
Apakah sudah hadir, Badru?
Ya, untuk tugas kepolisian sendiri.
Saat ini sudah hadir di lokasi kejadian.
Namun masih belum masuk ke area kebakaran.
Karena proses pemadaman masih berlangsung.
Tugas kepolisian sendiri masih berjaga-jaga di gang.
Yang mau memasuki pemukiman yang menjadi lokasi kebakaran.
Untuk mengamankan agar warga-warga yang tidak berkepentingan.
Dilarang masuk ke lokasi kebakaran.
Baik, Badru, ini kami juga sedang sambil melihat.
Bagaimana kondisi, setidaknya kondisi di sekitaran situ.
Bahwa rumah-rumah yang di situ sangat sangat padat seperti itu.

Jalannya ini hanya bisa dilewati oleh kendaraan roda 2.
Mungkin bisa Anda jelaskan lagi lebih detail terkait hal tersebut, Badru.
Ya, untuk perumahan yang menjadi lokasi kebakaran sendiri.
Memang pemukiman warga yang terbuat dari bahan-bahan semi permanen.
Yang membuat api dengan cepat membesar.
Dan pemukiman warga sendiri yang di belakang saya ini.
Sudah mulai merambat ke pemukiman pemukiman lain.
Tapi tidak keluar dari jalur.
Tidak keluar dari lokasi kebakaran yang di lokasi tersebut.
Tidak merambat ke pemukiman warga yang ada di sebelahnya.
Hanya berada di lokasi pemukiman padat penduduk.
Yang terbuat dari bahan bahan material mudah terbakar tersebut.
Jadi ini masih ada kemungkinan bahwa api akan meluas seperti itu, Badru?
Ya, diharapkan api tidak cepat meluas.
Karena juga berbahaya untuk pemukiman warga lainnya.
Saat ini sendiri petugas masih terus berusaha untuk memadamkan kobaran api.
Dengan menggunakan bahan kimia agar proses pemadaman ini cepat berlangsung.
Baik Badru, kita akan terus nanti akan mengupdate kembali kepada Anda.
Mungkin juga bisa Anda ceritakan kalau sudah bertemu dengan warga.
Bagaimana kondisi mereka dan juga apakah mereka berhasil menyelamatkan barang barang mereka.
Ataupun ada laporan keluarga atau anggota keluarga yang hilang.
Badru.